Ribuan massa peserta aksi dari Persaudaraan Alumni 212 dan sejumlah ormas Islam menggelar aksi Mujahid 212 Selamatkan NKRI untuk menyuarakan sejumlah aspirasi.
Sejak pukul 8 Sabtu pagi, massa berkumpul di Bundaran Hotel Indonesia, Jalan MH Thamrin hingga kawasan Patung Arjuna atau Patung Kuda Jakarta Pusat.
Sejumlah tuntutan disampaikan Ketua Panitia Aksi Edi Mulyadi dari orasinya di atas mobil komando.
Seperti penanggulangan kebakaran hutan dan lahan, mengusut tindakan aparat yang dinilai represif dan meminta dipulangkannya pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Untuk mengakomodir jalannya aksi, petugas kepolisian Polda Metro Jaya melakukan pengalihan arus lalu lintas di Jalan Medan Merdeka Barat, Medan Merdeka Utara, dan juga Jalan MH Thamrin. Bagaimana
sejumlah tuntutan disampaikan ketua panitia aksi edi mulyadi dari orasinya di atas mobil komando

Dengan beberapa waktu terakhir ini ada serangkaian aktivitas-aktivitas demonstrasi yang dilakukan oleh sejumlah massa seperti misalnya mahasiswa pada tanggal 24 September 2019 lalu di depan gedung DPR MPR RI.
Nah, para peserta aksi ini sendiri sudah berkumpul di kawasan Patung Kuda ataupun Patung Arjuna Wiwaha sejak pukul 8 pagi tadi dan datang secara berombongan seperti itu.
Dan juga sampai saat ini para peserta aksi masih terus melakukan ataupun melakukan penyampaian aspirasi mereka ataupun orasi.
Sebelumnya memang para peserta aksi ini dijadwalkan akan melakukan kegiatannya di depan Istana Negara sendiri.
Tetapi memang karena ada pembatasan yang diberikan oleh aparat baik itu kepolisian dan juga TNI, maka para peserta aksi ini sendiri dikonsentrasikan di kawasan Patung Kuda.
Nah, sampai saat ini acara sendiri masih berjalan dengan tertib dan juga tidak ada potensi kerusuhan yang memang terjadi karena memang pihak dari aparat TNI dan juga Polri melakukan penjagaan yang cukup banyak di sini dilakukan.
Nah, memang ada beberapa.
Hal yang dituntut oleh pihak demonstran sendiri, di mana ada mobil komando yang persis ada di balik patung kuda ini sendiri yang menyuarakan setidaknya ada 4 hal yang disampaikan untuk pemerintah.
Yang pertama adalah untuk menanggulangi kasus kebakaran hutan dan juga lahan yang terjadi di beberapa wilayah di Indonesia yang sudah terjadi secara berlarut-larut dan juga secara bertahun-tahun.
Lalu yang kedua adalah meminta pemerintah untuk segera menyelesaikan kasus yang terjadi di Papua sendiri karena beberapa waktu lalu ada beberapa kegiatan ataupun aksi massa yang terjadi di Papua sendiri.
Lalu yang ketiga, pihak dari peserta aksi juga menuntut adanya pengusutan terkait dengan upaya dari aparat pada saat demonstrasi yang terjadi pada tanggal 24 September lalu yang dilakukan oleh mahasiswa karena ada penindakan yang dianggap terlalu represif seperti itu.
Dan adanya permintaan dari para peserta aksi untuk pemerintah memulangkan imam besar dari Front Pembela Umat Islam, yaitu Habib Rizik Syihab, untuk dipulangkan ke Indonesia sendiri.
Dan hal-hal itulah yang kemudian memang diminta ataupun diinisiasikan oleh para peserta aksi untuk diminta kepada pemerintah.
Ada alasan memang kenapa pihak dari peserta aksi ini melakukan kegiatannya di sini, tidak di gedung DPR MPR RI, karena memang menurut dari ketua panitia sendiri yang bertanggung jawab atas hal-hal yang terjadi beberapa waktu ini tidak hanya diarahkan kepada Dewan Perwakilan Rakyat, tetapi juga kepada pihak pemerintah sendiri.
Semula memang acara ini dijadwalkan untuk dilakukan di depan istana, tetapi karena memang ada pembatasan yang dilakukan.
Maka massa dikumpulkan di depan patung kuda dan diberikan ruang untuk melakukan ataupun memberikan aspirasi sendiri.
Dan memang sampai saat ini aksi sendiri masih terus berjalan, tetapi pihak dari panitia sendiri menjanjikan bahwa acara yang dilakukan untuk melakukan ataupun mengeluarkan aspirasi ini dilakukan tidak sampai dengan sore hari.
Dimungkinkan pada siang hari ini acara sudah bisa selesai. Seperti itu, Elvira.
Lebih karena jalan ditutup untuk mengakomodir peserta aksi, bagaimana rekayasa lalu lintas yang diberlakukan di sana?
Ya Elvira, terkait dengan adanya aksi ini, pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya, khususnya Dirlantas Polda Metro Jaya, untuk dapat mengakomodir kegiatan massa yang terjadi ataupun terkonsentrasi di kawasan Patung Kuda, harus ada beberapa langkah yang dilakukan seperti misalnya melakukan rekayasa arus lalu lintas.
Nah, beberapa rekayasa yang dilakukan adalah kendaraan-kendaraan dari arah Jalan MH Thamrin atau dari Bundaran Hotel Indonesia untuk menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat sementara ini ditutup.
Dan.
Hal tersebut dilakukan sampai ke Jalan Medan Merdeka Barat dan juga ke Jalan Medan Merdeka Utara serta Jalan Medan Merdeka Selatan.
Nah, untuk kendaraan-kendaraan yang hendak menuju ke kawasan Harmoni, ini sementara dialihkan melalui Jalan Budi Kemuliaan dan juga Jalan Juanda.
Sehingga acara yang terjadi ataupun dipusatkan di Patung Kuda ini bisa berjalan dengan optimal tanpa adanya gangguan dari hal-hal yang mungkin tidak diinginkan.
Baik, Albi Pratama, terima kasih informasi Anda siang ini.